pari purna dpr resmi mengesahkan anggota parlemen untuk periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
5 tahun ke depan, para wakil rakyat akan duduk di Senayan guna menyuarakan aspirasi masyarakat.
Tak main-main, negara mengeluarkan biaya untuk pelantikan saja mencapai 16 miliar rupiah.
Sementara Undang-Undang APBN 2020 ini menganggarkan alokasi sebesar 5,11 triliun rupiah untuk Dewan di tahun 2020.
Lalu ke mana saja alokasi anggaran uang kita digunakan oleh parlemen?
Berikut kami ulas lengkapnya untuk Anda dalam uang kita untuk wakil rakyat.
Ke mana saja begitu?
Kenapa kami mengambil istilah uang kita?
Begitu. Ini kami ambil dari istilah atau terms yang dipakai oleh Kementerian Keuangan yang mengatakan bahwa APBN ini memang uang kita begitu.
Dan memang dalam APBN, Undang-Undang APBN 2020 yang telah disahkan oleh Banggar DPR,
Disebutkan bahwa nanti anggaran untuk DPR pada tahun 2020 itu sebesar 5,11 triliun rupiah.
Ini naik sebesar 833 miliar rupiah dari RUU APBN.
RUU APBN 2020 begitu ya, yang tadinya dialokasikan atau dianggarkan sebesar 4,8 triliun rupiah.
Nah, itulah yang kemudian kami meminjam istilah dari Kementerian Keuangan tentang APBN uang kita.
Dan nantinya memang DPR ini akan beroperasi secara dalam satu tahun menggunakan uang kita dari APBN.
Begitu baik untuk kegiatan operasional.
Ini termasuk juga bagaimana nanti penggajian dari anggota dewan itu sendiri untuk biaya-biaya kegiatan operasional.
Dan juga bagaimana tunjangan-tunjangan atau insentif.
Dan termasuk juga nanti perbaikan gedung, sarana prasarana di gedung Parlemen Jakarta nanti.
Itu akan sebesar 5,11 triliun rupiah pada tahun 2020 dalam Undang-Undang APBN 2020 yang telah disahkan oleh Banggar DPR.
Kita lihat selanjutnya.
Baru saja dilakukan pelantikan.
Anggota DPR, DPD dan juga MPR.
Begitu ya. Ini tren anggaran pelantikan DPR, DPD, dan MPR.
Ini dari tahun untuk periode 2004 hingga 2019.
Ini sebesar 7 miliar rupiah.
kemudian naik lagi pada periode dua ribu sembilan hingga dua ribu dua puluh
2014 ini sebesar 11 miliar rupiah.
lalu pada dua ribu empat belas hingga dua ribu sembilan belas
Ini 16 miliar rupiah.
Cukup besar anggaran dikeluarkan untuk pelantikan DPR, DPD, dan juga MPR ini.
Beragam juga pos dikeluarkan.
Ini tidak hanya untuk biaya transportasi saja, penginapan saja.
Tapi juga biaya perlengkapan lain-lain nanti akan kita bahas.
Ini 16 miliar untuk sidang paripurna.
Pertama, kami juga mengutip data dari Forum Masyarakat Peduli Parlemen atau Formapi.
Formapi ini mengatakan bahwa untuk sidang paripurna DPR yang dihadiri oleh 100%
Persen anggota DPR RI periode 2014 hingga 2019.
Ini terjadi hanya pada tanggal 1 Oktober.
Ini pada tanggal pelantikan.
Nah, jadi memang banyak yang mengkritisi ya.
Banyak yang mengkritisi bagaimana besarnya biaya pelantikan ini.
Dan juga dibandingkan dengan bagaimana performance dari anggota DPR RI periode 2014 hingga 2019.
Bagaimana produk undang-undang dihasilkan.
Kemudian juga bagaimana dengan.
Apa saja yang mereka berikan?
Kita lihat untuk kemudian juga kehadiran.
Juga dikritisi oleh masyarakat yang katanya ini ya ruang parlemen paripurna yang menjadi harusnya jadi panggung untuk mengaspirasikan suara rakyat.
Begitu dengan anggaran yang besar yang diberikan oleh pemerintah.
Ini untuk anggaran pelantikan DPR, DPD, MPR periode 2014 hingga 2019.
Menghabiskan dana 16 miliar rupiah.
Ke mana saja dana 16 miliar rupiah tersebut dialokasikan?
Untuk meeting.
Tiket dan uang harian.
Ini untuk meeting dan taksi 692 orang.
Pada kala itu sebesar 10,1 miliar rupiah.
Kemudian juga untuk honor panitia.
Lembaga ini 1,9 miliar rupiah yang dikeluarkan untuk pelantikan periode 2014 hingga 2019 ya.
Kami tekankan sekali lagi.
Tidak hanya untuk ini saja.
Kita langsung lihat untuk selanjutnya.
Ada juga untuk paket meeting.
Ini paket meeting.
Dilihat ini ada 1,08 miliar rupiah untuk perlengkapan pelantikan.
Perlengkapan pelantikan cukup banyak di sini aspek-aspeknya.
Untuk kaos panitia ini 100.000 per orang.
Kemudian juga topi Rp50.000 per orang.
Kemudian biaya PIN ini Rp30.000 per orang.
Kemudian untuk tas anggota ini Rp300.000 per orang.
Kemudian untuk ads ini pemasangan spanduk 750 ribu satu spanduk.
Kemudian untuk payung Rp100.000 untuk satu payung.
Dan juga.
dan juga untuk buku

Ternyata ini 1 juta rupiah per orang.
Sehingga total dana yang dikeluarkan untuk pelantikan anggota DPR, DPD, MPR periode 2014 hingga 2019.
Atau 5 tahun ke belakang ini 16 miliar rupiah begitu.
Lalu kita bandingkan.
Kita lihat lagi ini masih terkait dengan anggaran DPR, DPD, MPR 2014 hingga 2019.
Ada juga biaya penjilitan 270,3 juta rupiah.
Kemudian pengawalan jalan raya.

Makanan dan snack 514 juta rupiah.
Kemudian sewa bis atau bus 603 juta rupiah.
Dan MC juga rohaniawan diberikan honor 112 juta rupiah.
Begitu pada pelantikan 5 tahun ke belakang atau DPR periode sebelum 2019 hingga 2020.
Nah, ini dia kemudian data yang berhasil kami kurasi.
Kemudian para wakil rakyat menjabat di parlemen mendapatkan insentif apa saja dari negara?
Kemudian ada 7.698 maksud saya.
Ini para orang yang mengikuti pemilihan legislatif begitu hanya 575 begitu yang kemudian terpilih.
Lalu ini mendapatkan tunjangan-tunjangan ini.
Jadi dari untuk anggota gajinya, anggota DPR saja ini 66 juta rupiah per bulan.
Ini termasuk juga insentif ya.
Kemudian anggota yang merangkap sebagai wakil ketua ini 78,8 juta.
Kemudian anggota yang merangkap sebagai ketua DPR ini 80,3 juta rupiah per bulan.
Ini di luar dari kemarin yang kita juga baru dengar informasinya terkait dengan uang pensiun ya.
Nah, jadi kalau misalnya uang pensiun ini dibayarkan berdasarkan gaji pokok, gapok.
Nah, jadi kalau ini semua yang kami jelaskan ini adalah take home pay ya.
Take home pay dari anggota dewan atau anggota parlemen begitu.
Nah, kemudian untuk uang pensiun yang dibayarkan tiap bulan seumur hidup.
Ini untuk anggota merangkap ketua ini mencapai 5 juta rupiah.
Begitu yang kalau misalnya wakil ketua 2,77 juta rupiah.
Dan ini untuk anggota sekitar 2 juta rupiah.
Ini uang pensiun yang akan dibayarkan seumur hidup bagi para anggota dewan yang sudah pensiun menjadi anggota parlemen.
Ini take home pay.
Take home pay ini terdiri dari apa saja?
Beragam aspek begitu.
Tidak hanya gaji pokok saja pastinya.
Insentifnya banyak sekali ya.
Untuk anggota dewan ini hingga bisa membulatkan penghasilan mereka.
Begitu sampai 80 juta rupiah per bulan.
Ini insentifnya apa saja mulai dari listrik.
Kemudian banyak sekali sih sebetulnya listrik.
Kemudian juga biaya perawatan rumah.
Kemudian juga bagaimana tunjangan plesiran.
Belum termasuk juga di sini.
Termasuk juga di sini maksud saya.
Dan juga tunjangan-tunjangan lainnya akan dinikmati oleh anggota dewan.
Selama 5 tahun menjabat.
Di gedung Parlemen Senayan.
Nah, memang Formapi juga mengatakan bahwa untuk data kehadiran anggota dewan sendiri.
Untuk pada periode 2014 hingga 2019 ini.
Untuk rata-rata pada tahun 2014 sampai.
Untuk di sidang paripurna yang diselenggarakan.
Lalu untuk pada tanggal 2015 hingga
Ini ternyata tingkat kehadiran dewan.
Yang kami kutip kembali lagi dari Formappi.
Atau Forum Masyarakat Peduli Parlemen.
Begitu tingkat kehadiran.
Dari anggota Dewan di Gedung Parlemen Senayan, Jakarta.
Nah, ini dia tadi.
Untuk wakil rakyat ke mana saja.
Ini gaji-gaji mereka untuk per bulannya.
Begitu kita sama-sama berharap performance yang lebih baik.
ini bisa ditunjukkan oleh anggota parlemen pada periode dua ribu sembilan belas hingga dua ribu dua puluh empat
Begitu, sehingga tidak ada lagi.
Kekecewaan dari masyarakat.
Karena produk undang-undang yang kontroversial.
Ataupun anggota parlemen yang tercatat titip absen dalam sidang paripurna. Begitu.